Kota Bandung, Jawa Barat mengalami fenomena hari tanpa bayangan pada Senin 11 Oktober 2020.
Menurut peneliti dari Pusat Sains dan Antariksa, Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau LAPAN,
Fenomena hari tanpa bayangan ini merupakan fenomena tahunan.
Yang biasa terjadi pada saat peralihan musim kemarau ke musim hujan.
Adanya fenomena hari tanpa bayangan tidak memiliki dampak langsung terhadap cuaca.
Pasalnya, fenomena tersebut tidak berlangsung lama.
Hari tanpa bayangan dapat diamati secara sederhana.
Caranya adalah dengan meletakkan benda tegak atau mengamati benda tegak seperti spidol dan botol air mineral.
Nah, jadi kita menaruh benda yang tegak seperti spidol atau botol minuman.
Nah, ini pastikan permukaannya rata. Kemudian nanti pada saat tengah hari.
Dia sinar akan datang tegak lurus, kemudian bayangan di sekitarnya pada saat tengah hari tidak akan terbentuk.
Sehingga disebut juga sebagai hari tanpa bayangan.
Nah, dan rentang waktunya antara 5 menit.
Sebelum hingga 5 menit sesudah.
Jadi setelah 5 menit sudah, bayangan akan muncul sedikit dan semakin memanjang.
Jadi bagi Anda yang di rumah ingin mencoba hari tanpa bayangan.
Ini bisa dengan alat-alat sederhana seperti ini, cukup ditaruh di sini saja.
Dan tinggal ditunggu nanti waktunya.
Nanti pada saat titik matahari berada tepat di tengah, ini bayangan ini akan menghilang. Begitu.
Sekitar pukul 11.36 waktu Indonesia Barat, dari hasil pantauan, bayangan pun sudah tidak terlihat.
Fenomena tanpa bayangan ini berlangsung selama kurang lebih 10 menit.
Meskipun terbilang unik,
Mayoritas warga tidak mengetahui adanya fenomena hari tanpa bayangan.
Waktunya kapan gitu kan.
Apakah ini dari misalkan dari lembaga penelitian itu ada sosialisasinya ke masyarakat, edukasinya.
Tertarik juga.
Ya pengen juga sih.
Ya sekedar menambah wawasan aja, Mas.
Selain Kota Bandung,
Fenomena hari tanpa bayangan juga bisa dilihat di beberapa kota.
Di Indonesia, di antaranya Semarang, Pangandaran, Surakarta, Yogyakarta, Denpasar, Kupang, Mataram, dan Merauke.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.